Pemerintah Kota Surabaya menemukan belasan penghuni rumah susun terkonfirmasi COVID-19.
Dan untuk memantau kondisi langsung di Rumah Susun Penjaringan Surabaya,
Sudah bergabung bersama kami koresponden CNN Indonesia, Eka Rima di sana.
Ya, selamat siang, Eka.
Jadi apakah Pemkot menemukan kasus terkonfirmasi baru lagi di Rusun Penjaringan?
Dan bagaimana situasi di sana?
Sarah dan Daniar, memang sebelumnya untuk rusun Penjaringan Sari ini
Pemerintah Kota Surabaya menemukan ada 4 orang yang dinyatakan positif COVID-19.
Untuk kemudian dilakukan swab PCR terhadap 74 orang.
Lalu lanjutannya selama 4 hari dilanjutkan dengan sekitar 182 orang menjalani tes PCR.
Kemudian ada 390 orang menjalani tes PCR.
Dan terakhir kemarin ada 745 orang menjalani tes PCR.
Dari 4 orang sebelumnya bertambah ada 12 orang.
Kemudian akhirnya total yang sudah dinyatakan positif COVID-19.
dari satu tiga ratus empat puluh orang yang sudah berhasil
Orang yang sudah menjalani tes tersebut ada 19 orang.
Namun dari 19 orang tersebut setelah menjalani isolasi di Rumah Sakit Haji Kota Surabaya.
Dan juga dua orang dirawat di Rumah Sakit Suwandi.
Dari 19 orang tersebut, 14 orang dinyatakan negatif dan dipulangkan.
Kemudian menjalani isolasi lanjutan selama 7 hari di rumah masing-masing.
Sementara saat ini masih ada 5 orang yang masih diisolasi.
Orang di Asrama Haji Surabaya.
Kemudian 2 orang masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Suwandi.
Untuk saat ini memang.
Sudah dilakukan kembali swab PCR secara massal dari sebelumnya 4 hari sudah dilakukan.
Dan hari ini ada sekitar 100 orang yang sudah menjalani dari total yang seharusnya menjalani tes PCR.
Dari 2.140 orang penghuni Rusun Penjaringan Sari ini,
Harusnya ada 800 orang, artinya masih ada 700 orang lagi yang harus diswab.
Di sini saya melihat situasinya sudah sepi.
Sudah tidak ada warga, hanya satu dua saja yang akan menjalani tes.
Dari sekitar 10 petugas yang sudah bersiap di sini.
Jika pagi hari tadi.
Ada antrian yang cukup panjang, kemudian juga ada beberapa masyarakat yang menjalani tes.
Sekitar 100 orang, dan saat ini mereka masih menunggu masyarakat lagi atau warga.
Yang seharusnya memang menjalani tes.
Hari ini seharusnya menjadi hari terakhir.
Kewajiban bagi penghuni Rusun Penjaringan Sari untuk menjalani tes PCR.
Yang disediakan oleh pemerintah kota Surabaya.
Karena jika hari ini mereka tidak menjalani tes swab tersebut,
Maka surat edaran dari Wali Kota Surabaya menyatakan penghuni Rusun Penjaringan Sari ini harus angkat kaki dari rusun.
Dan mencari hunian lain di luar rusun.
Karena itu menjadi aturan yang harus ditaati bagi mereka sebagai salah satu upaya untuk mendisiplinkan masyarakat.
Yang memang tidak mau menjalani tes swab PCR yang sudah disiapkan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Dan ini merupakan upaya untuk menekan angka kasus.
Karena Surabaya saat ini memang berada di zona orange dan ada sekitar 100 yang dirawat saat ini.
Maka tidak ingin atau berharap tidak ada penambahan kasus-kasus baru.
Sementara tidak hanya warga Rusun Penjaringan Sari saja yang menjalani tes PCR.
Di Rusun Penjaringan Sari yang di
Yang disiapkan oleh pihak petugas Puskesmas Medokan.
Tapi juga ada sejumlah warga Penjaringan Sari yang berada di luar rusun ini juga menjalani tes PCR.
Dan ini merupakan instruksi dari kepala kelurahan yang meminta kepada warganya yang baru saja melakukan aktivitas luar kota.
Berdasarkan surat rekomendasi yang diberikan oleh kelurahan.
Mereka harus menjalani tes PCR di rusun penjaringan ini yang sudah disiapkan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Dan itu menjadi kewajiban karena memang sudah dilakukan tracing.
Oleh pihak kelurahan terhadap warga Penjaringan Sari tidak hanya di rusun saja.
Tapi seluruh warga Penjaringan Sari, mereka yang baru saja keluar dari kota Surabaya diwajibkan untuk menjalani tes PCR.
Tidak hanya di Rusun Penjaringan Sari, di 22 rusun di Kota Surabaya juga dilakukan tes PCR secara massal dan juga secara maraton.
Swab hunter juga ditugaskan di sana untuk melakukan sweeping terhadap warga yang tidak melakukan tes swab.
Tidak hanya di Rusun Penjaringan Sari saja.
Tapi seluruh rusun di kota Surabaya.
Bagi mereka yang pada hari ini tidak mau melaksanakan tes swab.
Maka mereka harus angkat kaki dari rusun tempat fasilitas yang disiapkan oleh pemerintah Kota Surabaya.
Namun di beberapa daerah lain, misalnya di beberapa kelurahan-kelurahan lain.
Juga diwajibkan oleh Wali Kota Surabaya seluruh kepala kelurahan.
Untuk menginstruksikan kepada satgas-satgas COVID-19 di tingkatan mikro.
Untuk melakukan pelaporan-pelaporan dan juga menjalankan SOP.
Aturan pengetatan setelah adanya aktivitas atau temuan-temuan.
Penambahan kasus tidak hanya di rusun atau di sejumlah daerah lainnya.
Maka pemerintah Kota Surabaya akan menjalani evaluasi-evaluasi lanjutan.
Dan mengeluarkan kebijakan-kebijakan baru terkait langkah-langkah penekanan angka kasus COVID-19 di Kota Surabaya.
Baik, tracing dan juga testing ini dilakukan secara gencar.
Dan ada satu yang saya apresiasi, ini tegas juga ya Daniar ya.
Pemkot Surabaya ini menekankan bahwa tidak mau swab, harus angkat kaki dari rusun.
Baik, terima kasih atas laporannya.
Eka Rima, koresponden CNN Indonesia, melaporkan langsung dari Surabaya.